Nah, contoh orang hebat itu siapa?
Saya ini adalah orang hebat yang benar-benar hebat.
Ustadz Musa yang mulia dasar.
Saya akan mencontohkan bagaimana caranya freestyle yang baik dan benar sebagai orang hebat.
Ya, lihat baik-baik ya.
Oh kan, lepas kan bolanya kan?
Itu menandakan bahwa orang sukses juga orang hebat bisa. Grand final.
Antara tim Kunanta melawan tim Ar-Rasyid.
Oke, saya minta kedua tim bermain dengan sportif.
Tidak boleh curang, tidak boleh kasar.
Udah make jatuh lagi. Aduh, alamak. Wasit, kok saya dikasih kartu kuning sih? Kamu melakukan.
Pelanggaran dengan sengaja. Oh. Ya, kamu menarik bahunya dia sehingga dia jatuh.
Swear wasit, bukan kita swear deh. Dia tuh yang lebay tuh lebay.
Makanya jangan main di depan gawang sendiri, itu bahaya.
Udah, lagi tuh, semangat.
Semangat, semangat, semangat, semangat.
Ini kenapa semua pada lesu?
Aus, yang aus, yang aus, yang aus.
Biar nggak kering dan menghilangkan dahaga.
Kasihan sama teman-temannya.
Saya situ.
Saya tahu kalian tertekan dengan keadaan.
Ini.
Kalian itu menang.
Tapi sekarang kita dalam posisi tertinggal.
Kalian harus percaya diri.
Kunanta FC pasti bisa juara.
Anak-anak, perhatikan trik saya ya sekarang.
Bentar, bentar, bentar. Istighfar kenapa sih? Bisa.
Jangan begitu, Pak De.
Selege. Pakai dubrak begitu.
Kalian tentu percaya.
Bahwa saya bisa mengolah bola ini dengan baik.
Menganggap saya hebat.
Saya dalam mengelola bola ini.
Di dunia ini tak ada yang sempurna.
Kesempurnaan ini hanya milik Allah.
Betul apa yang dikatakan oleh Mr. Sergei.
Sepakat dengan kata-kata Anda.
Bahwa sehebat apa pun orang.
Pasti pernah mengalami yang namanya kegagalan.
Intinya adalah jangan sombong.
Dan juga jangan patah semangat.
Kita harus tetap berusaha bekerja keras.
Sampai titik darah penghabisan.
Ingat itu, manjada wajada.
Barang siapa yang bersungguh-sungguh.
Maka ia akan mendapatkan.
Seperti Manjada waljada.
Nah, contoh orang hebat itu siapa?
Saya ini adalah orang hebat yang benar-benar hebat.
Ustadz Musa yang mulia dasantun.
Saya akan mencontohkan bagaimana caranya freestyle yang baik dan benar sebagai orang hebat.
Lihat baik-baik ya.
Oh kan, lepas kan bolanya kan?
Itu menandakan bahwa orang sukses.
Babak kedua akan segera dimulai.
Saya minta sama kalian lebih fokus.
Aku yakin Kunanta pasti bisa juara.
Raya.
Nggak boleh. Makanya saya.
Di sini. Kunanta.
Warna merah lagi sensitif.
Sun, tenang, Sun.
Bukan begitu cara.
Kamu kartu kuning.
Karena kamu dengan sengaja memegang bola.
Jangan.
duduk duduk duduk
Kamu kenapa sih, Dot?
Kan kamu tinggal begini.
Itu sundulannya pelan begini.
Kamu tinggal begini.
Habis itu nggak gol.
Kunanta FC menang.
Tadi kan aku di sini, Haikal.
Kenapa Pak Wasit?
Gol tidak sah.
Karena sebelumnya kamu melakukan pelanggaran.
Masih dua sama ya. Masih dua sama. Nggak jadi, nggak jadi.
Tendangnya jauh. Oke, langsung langsung dulu. Ayo terus terus terus terus.
Banget.
Kunanta Arsen.
Bangun
Jadi.